Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia Sports. Meski selalu kalah di tiga pertandingan yang sudah dijalani di kualifikasi Piala Dunia 2022.
Timnas senior Indonesia tetap optimis akan dapat memberikan perlawanan saat menjamu Vietnam Selasa malam.
Berbeda dengan dua pertandingan kandang sebelumnya yang digelar di Stadion Utama GBK.
Pertandingan Indonesia versus Vietnam akan berlangsung di Stadion Kapten Wayan Dipta Gianyar, Bali.
Alasan keamanan jelang pelantikan presiden di Jakarta membuat lanjutan pertandingan kualifikasi Piala Dunia 2022 antara Indonesia versus Vietnam dipindah ke Stadion Kapten I Wayan Dipta, Gianyar, Bali.
Sehari jelang pertandingan, kedua kesebelasan mendapat kesempatan melakukan latihan resmi di stadion yang menjadi kandang klub Bali United tersebut.
Dipimpin langsung pelatih kepala Simon McMenemy, latihan resmi timnas senior Indonesia berlangsung dalam suasana yang cukup santai.
Otavio Dutra yang baru saja resmi menjadi pemain naturalisasi Indonesia juga sudah ikut berlatih bersama.
Para pemain timnas pun sudah melupakan kekalahan telak 0-5 dalam pertandingan terakhir.
Saat bertandang ke Uni Emirat Arab.
Coming back from a long trip to UAE brings its
Own problems that we have to deal with, the tiredness and the slight jet lag. But players understand what they have to do.
They're still as motivated as they were leading up to the Malaysia.
Game. I don't think there's any difference in mentality. So we prepare.
We fire ourselves up and we go again. And this is what these players do. This is
What these players are good at, and we'll make sure that we are mentally ready to go tomorrow to give Vietnam a particularly tough game.
Sementara itu, timnas Vietnam datang ke Bali dengan rasa percaya diri yang tinggi.

Jalaninya, Vietnam sukses menahan imbang Thailand.
Terakhir antara Vietnam dan Indonesia.

Vietnam hanya mampu menang sekali, imbang.
Menjadi ujian berikutnya.
Di laga kualifikasi Grup G Piala Dunia tahun 2020.
Pertanyaannya, apakah Simon McMenemy mampu mengatasi kendala fisik yang selama ini dihadapi oleh Indonesia?
Dan membuat tim nasional Indonesia meraih poin pertamanya di laga kualifikasi Grup G Piala Dunia 2022.
Di Stadion Kapten Wayan Dipta Gianyar, Bali.
Erlangga Wisnuaji, Arief Tidiawan, Bali.